Ya, tantangan makan sate kambing tercepat bagi pengunjung di sebuah resto di Kota Blitar, Jawa Timur dimulai.
Tentunya sebanyak-banyaknya, hanya dalam waktu 15 menit saja.
Terbayangkan gimana susahnya?
Karena harus mengunyah dan menelan daging sate dalam waktu super singkat.
Meski cukup susah, penyuka sate di Kota Blitar setiap harinya mendatangi resto ini untuk ikut tantangan makan sate tercepat.
Jika berhasil, maka satu porsi sate kambing jenis Dorper Australia ini dibagikan gratis alias tidak pakai bayar.
Salah satunya Rara.
Mengaku tertantang untuk mengikuti makan sate dengan hitungan cepat ini, gadis berambut pirang ini ternyata hanya mampu menghabiskan 5 tusuk saja.
Kamu latihan atau enggak untuk
Enggak sih, enggak latihan karena aku tipe orang yang makannya tuh cepet.
Jadi menurut aku kalau untuk perekrutan nggak susah sih. Gitu.
Sementara peserta lain, Agung Hadi, hanya mampu menghabiskan 6 tusuk saja.
Kendalanya adalah saat menelan daging dalam tempo super cepat karena Agung tidak terbiasa makan cepat.
Terobosan tantangan makan sate gratis ini merupakan ide pemilik resto.
Ia sengaja memberikan tantangan makan sate dengan alasan di masa pandemi salah satu cara untuk meningkatkan imun adalah makan enak dan banyak.
Dan salah satu kuncinya itu adalah makanan enak.
Nah, makan yang enak ini representasinya adalah sate, sate kambing.
Jadi kita berikan lombanya ini gratis. Jadi selama 1 tahun.
Sejak dibuka tantangan 2 bulan lalu, hanya satu pengunjung saja yang mampu menghabiskan 7 tusuk sate dalam waktu 15 detik. 5, 4, 3, 2.
Jadi bagaimana? Anda tertarik mencobanya?
Tapi harus ke Blitar ya.
Yosibio Novianto, Blitar, Jawa Timur.
Halo, selamat pagi. Jumpa lagi di Redaksi Pagi Akhir Pekan bersama saya Lady Malino dan juga Reza Helmi.
Iya, menemani akhir pekan Anda pemirsa.
Selain informasi pertama tadi yang seru banget ya, bikin kenyang.
Walaupun cuma lihat di tayangan doang ya.
Iya, tapi redaksi pagi akhir pekan ini juga akan menghadirkan beragam informasi yang akan memperbaharui wawasan Anda di pagi ini.
Di antaranya ada Arab Saudi yang kembali membuka umroh.
Namun Kementerian Agama Republik Indonesia memastikan bahwa Indonesia
Tidak masuk dalam daftar kuota.
Iya, tapi juga jangan khawatir karena kami juga menyajikan informasi lainnya.
Di antaranya itu tentang wisata, kuliner mungkin yang tadi juga masih kurang kenyang.
Ini juga ada informasi hobi yang bisa menjadi referensi Anda dan pemirsa.
Inilah redaksi Pagi Akhir Pekan selengkapnya.